Yang terjadi? Sudah, Bu. Sudah, Bu. Oke, kalau yang sudah, matikan semua apinya dan kalian boleh kembali ke dalam kelas.
Untuk yang piket, rapikan semua peralatan dan jangan lupa masukkan ke dalam lemari, oke?
Yang piket hari ini Bella dan Wulandari.
Langsung dikerjakan ya.
Gue duluan ya, Lan.
Apaan sih, Bel?
Gak usah keganjenan sama Roman.
Ganjen.
kapan gue ganjenan
gak usah keganjenan sama roman
Wulan, gue tahu.
Lo kecentilan kan bantuin pengobatan bokapnya Roman.
Biar Roman melting terus terharu.
Biar Roman bisa peluk lo gitu.
Bel, gue tau ya.
Lo itu korban perasaan sama Roman.
Ada atau enggaknya gue.
Roman udah gak peduli sama lo.
Lo bawa yang ini, biar gue bawa yang itu.
Aduh, balik dari Medan kok ya yang Roman jadi makin ganteng sih.
Apa Sisi gak usah move on aja ya?
Aja pegang dong.
Kok si Roman nggak balik-balik ya?
Tahu, nggak peduli.
Gue cuman kasihan sama si Rompis.
Badan Sisi kan 3 banding 1 sama dia.
Resiko jatuh ketimpa Sukesi itu lebih tinggi daripada jatuh ketimpa.
Toilet ya.
yaudah jangan lama lama ya
Baru dapat perhatian sekecil itu aja dari Roman lo udah sombong.
Asal lo tau ya, Wulan.
Gue itu pernah ditembak Roman.
Dan Roman juga pernah ngajak ngedate gue.
Lo pernah gak digituin sama Roman?
Kalau emang lo udah sedekat itu sama Roman, kenapa gak jadian aja?
Karena gue punya alasan sendiri.
Dan itu bukan urusan lo.
Ya udah kalau gitu.
Kalau emang urusan lo itu gak mau diusik sama orang lain.
Lu jangan pernah ngusik urusan orang lain.
Dan urusan gue sama Roman itu gak ada urusannya sama lo.
Semua yang menyangkut Roman itu jadi urusan gue.
Lo itu bukan siapa-siapanya Roman.
Jadi urusannya Roman itu bukan urusan lo. Heh. Au, kok lo nyolot banget sih, ha? Ya nyolot.
Lu lihat tuh.
Ada apa ya?
Suara apaan tuh?
Anak-anak, tenang dulu anak-anak.
Jangan-jangan Sukasih meletus.
ini juga sih takut ya
Ya udah deh. Ya.
Gue gak apa-apa.
Lo emang salah, Sam.
Lu udah gagal lindungin Wulan.
Kalau gua jadi lu ya, Sam ya.
Untuk lindungin dia.
Gak biarin dia terluka.
Roman, aku makasih banget ya sama kamu.
Walaupun kamu sering marah marah sama aku.
Tapi kamu bela-belain nolongin aku, Roman.
Kamu itu hero banget tau gak, Roman, bagi aku.
Makasih ya, Roman.
Gak apa-apa.
Ada apa ini?
Ini pak.
Bahan kimia ada yang meledak di dalam.
Biar Bapak periksa dulu.
Kalian semua bubar ya.
Kembali ke kelas masing-masing.
Saya ikut, Pak.
Man, sebenernya ada apaan sih?
Ini ada kebakaran kah, meledak kah?
Lu gak kenapa-napa kan? Gue shock banget tau gak sih?
Bel, lo gak kena ledakan kan?
Tapi gue masih shock.
Roman, Roman, kayaknya aku gak kuat jalan deh.
Kamu mau kan anterin aku ke UKS?
Nggak mungkin kan?
eh itu dia
Bener, Man. Lo emang gak pernah biarin Wulandari terluka.
Lo selalu ngelindungin dia.
Sam.
Apa yang tadi lo lihat itu gak sesuai sama pikiran lo.
Lu jangan salah paham lah ya.
Salah paham soal apa, Man?
Pan, justru dengan kejadian hari ini.
Itu ngebuka mata gue dan menyadarkan gue dari kesalahpahaman gue.
Jawab jujur gue, Man.
Yang lo suka itu Wulandari kan?
Sam, gue kan waktu itu pernah bilang pas di camping lo di depan banyak orang.
Gue bilang kalau gue tuh suka.
Di mulut, di depan semua orang, lu boleh bilang lu suka sama Karin, tapi apa?